Jelang Lebaran Ketupat yang dirayakan setiap 7 hari pasca Idul Fitri.
Pedagang selongsong ketupat dadakan mulai memadati ruas jalan protokol di Ponorogo.
Hal ini sesuai tradisi bahwa Lebaran Ketupat biasanya menjadi penanda berakhirnya Hari Raya Idul Fitri.
Puluhan pedagang selongsong ketupat dadakan ini sudah membadati pinggiran Jalan Soekarno-Hatta, Ponorogo, Jawa Timur sejak 2 hari lalu.
Pedagang dadakan ini sejak pagi sudah sibuk merangkai ketupat yang terbuat dari janur atau daun kelapa yang masih muda.
Dengan harga hingga Rp7.000 per satu ikat yang berisi 10 selongsong ketupat.
Para penjual selongsong ketupat ini mampu meraup untung hingga 2 juta rupiah dari menjual 300 ikat dalam sehari.
Memang hari biasa jualan apa sih, Bu, usahanya?
Bagi warga Ponorogo, tradisi Lebaran Ketupat merupakan tradisi tahunan yang diselenggarakan pada 7 hari setelah Hari Raya Idul Fitri sebagai penanda jika sudah berakhirnya Lebaran.
Ketupat sendiri merupakan simbol saling minta maaf dan mau mengakui kesalahan, sehingga setelah Lebaran Ketupat sudah benar-benar menjadi fitri kembali.